Yan, nggak nyangka ya.
Rumah kamu sekarang jadi bagus begini.
Ya gitu deh.
Bapakku juga udah beli tanah di dekat jalan raya.
Katanya mau dibikin ruko buat.
Ini, Kang, kisah saya.
Punten, jangan ada yang tahu saya ya, Kang.
Tapi kayak ini ceritanya.
Jangan bawa Iis, Pak.
Kasihan dia masih kecil.
Bapak yang ngatur di rumah ini.
Jadi kamu harus nurut.
Anak saya mau kerja sama Mami.
Saya terima, tapi saya tes dulu.
Yana nggak bisa terima sekarang.
Yana udah nggak suci lagi.
Rasain nih, nih rasain.
Is, cari pelanggan yang banyak.
Biar kita cepet kaya, nggak miskin melulu.
Kalau yang begini oke nih.
Udah, Bang, masuk aja ke mobil.
Tempenya dulu.
Pak Iis nggak mau.
Nggak mau, Papa.
Kenapa Bapak tega menjual Iis?
Iis sudah tidak suci lagi.
Sudah berdosa.
Ini semua bukan salah kamu, Is.
Bukan salah kamu.
Ini semua juga salah.

Sayang.
Sudah berbuat dosa.
Sudah berbuat dosa.
Kamu harus tabah ya.
iis sudah berbuat dosa
Mudah-mudahan Bapak cepat sadar.
Dan kita nggak selamanya hidup kayak gini, Is.
Teteh. Waduh.
Minggu ini penuh, Pak.
Iya, sebentar.
Lihat. Betul, betul, betul. Ya, penuh.
Penuh.
Oh iya, kalau
Gimana?
Iya, lah.
Lah, terserah. Apa? Nggak seksi lagi? Nggak nyesel nih. Iya deh, makasih ya. Susah amat sih jual si anak.
Dia sih nggak bisa apa-apa. Dia nggak belajar di pengalaman. Ah. Mau ke mana kamu? Main.
Udah, nggak boleh main. Ngapain kamu keluyuran? Hah? Siapa yang mau keluyuran? Orangnya Is cuma mau main.
Rumah temen. Enggak, enggak. Kamu tahu, sebentar lagi akan ada tamu datang ke sini. Dia pegawai di
Kapal, banyak duitnya. Ntar kau nyesel. Masuk. Pak, Iis cuma mau main sebentar. Enggak. Kamu dengar nggak perintah
Bapak. Masuk. Nanti kalau kamu main-main, kamu bau matahari, bau, keringetan, lecek. Mana
Mau orang sama kamu. Masuk. Masuk. Gak mau. Udah masuk. Masuk.
Yan, nggak nyangka ya, rumah kamu sekarang jadi bagus begini. Ya gitu deh, bapakku juga udah beli tanah.
Dekat jalan raya. Katanya mau dibikin ruko buat dagang. Wah, hebat banget bapak kamu. Emangnya dagang
Apa sih? Kok cepet banget berhasilnya?
Cepet kaya lagi. Udah yuk.
Pak Beben, rumahnya bagus sekali.
Kamu juga bisa kok punya rumah seperti ini.
Kenapa nggak mungkin? Kamu kan tahu sendiri, Bapak dulu miskin, tapi sekarang lihat.
Rumah gede, duit banyak.
Asal kamu bekerja. Gampang kok kerjanya, nggak capek.
Belajar di kamarku aja yuk.
Anak ini lumayan juga. Masih polos, pasti dia masih gadis.
Anak ini bisa jadi duit. Aku harus bisa membujuknya.
Aku akan jual buat Gantiana.
Yan, emangnya kerjaan yang ditawarin bapak kamu itu kerjaan apa sih? Kalau aku bisa, terus.
Ngedapetin uang yang banyak, aku mau kok. Nggak usah. Kan lumayan, bisa ngebantu kedua orang.
Aku. Nggak usah. Kamu nggak suka ya kalau aku punya rumah besar kayak kamu? Suci, pokoknya kalau bapakku
Nanya ini itu, gak usah ditanggepin.

Kamu tuh kalau ngomong yang benar.
Aku yang bejat.
Kalau udah tahu bejat, harusnya kamu memperbaiki diri.
Bukan bersikap bodoh kayak gini.
Ngapain memperbaiki diri? Orang bapak masih memaksa aku menjadi ciblek.
Kamu kalau ngomong yang benar.
Ata, terus apa nih?
Kalau perlu hancurin muka Is.
Aku lagi kayak
Udah sabar ya, sabar. Mungkin Lilis lagi banyak
Aduh, ke mana lagi tuh anak?
Tumben-tumbenan nggak lewat sini, biasanya lewat sini dia.
Pak Beben, ngapain di sini?
Jangan kenceng-kenceng.
Kamu jadi kerja seperti Yana?
Emangnya kerja apaan ya, Pak?
Kerjanya sih gampang.
Ya, cuman gitu-gitu aja.
Nemenin om-om dan turutin maunya dia, selesai.
Dan kamu dapat bayaran yang mahal, yang banyak.
Misalkan 500.000, sejuta, dan seterusnya.
Kalau kamu bisa memuaskan dia.
Maaf, permisi Pak. Saya buru-buru.
Sebentar, sebentar.
Lihat, ini baru permulaan.
Nanti lebih dari ini. Ambil.
Kamu akan menjadi orang kaya sebentaran.
Ya, udah jalan.
Modal gua baru tuh.
Bukan Germo. Wah, udah lama nggak praktek ya?
Mending Om cari tempat yang lain.
Di sini bukan tempat begituan.